Informasi lain, kantor Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta mulai menerapkan aturan baru membatasi bawaan penumpang dari luar negeri.
Ada 5 jenis barang yang dibatasi mulai dari produk elektronik, alas kaki, hingga tas.
Peraturan baru berlaku mulai 10 Maret 2025.
Ini berdasarkan Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 36 Tahun 2020.
Peraturan ini membatasi jumlah barang yang boleh dibawa penumpang dari luar negeri meski tanpa izin impor.
Jenis barang yang dibatasi antara lain produk elektronik, alas kaki, tekstil, tas, hingga alat komunikasi.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan tegaskan Bea Cukai tidak membatasi jumlah bawaan penumpang dari luar negeri.
Hanya saja barang bawaan yang melebihi ketentuan bakal dikenai pajak.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan merespons aturan bea cukai yang membatasi jumlah barang impor bawaan dari penumpang luar negeri.
Menurut Zulhas, Permendag nomor 36 tahun 2023 justru memperjelas ketentuan soal barang impor bawaan.
Jika jumlah barang bawaan melebihi ketentuan, maka akan dikenakan pajak.
Kantor Pelayanan Bea Cukai Soekarno-Hatta membuat aturan soal barang impor bawaan dari penumpang luar negeri.
Ada 5 jenis barang bawaan yang diatur.
Untuk produk elektronik, penumpang dari luar negeri hanya boleh membawa maksimal 5 unit saja dengan total harga maksimal 1.500 dolar Amerika Serikat.
Kemudian ada juga alas kaki seperti sepatu atau sandal maksimal 2 pasang.
Tas maksimal 2 buah.
Telepon seluler 2 atau kemudian juga komputer tablet ini juga maksimal 2 buah per tahunnya.